Cekcok sesama korban kebakaran Depo Pertamina Plumpang Koja, Jakarta Utara ini terjadi Senin siang.
Pemicunya lantaran warga tidak mendapatkan jatah makanan.
Cekcok pun memicu keributan warga di posko RT 12 RW 9 Kampung Tanah Merah, Rawabadak Selatan.
Bahkan di antara warga ada yang terlibat adu jotos.
Keributan ini terjadi menyusul tidak meratanya pembagian bantuan nasi bungkus.
Terkait keributan warga,
Pengungsian mengaku di posko RT 12 RW 9 memang baru Senin pagi mendapat jatah nasi bungkus.
Dan jumlahnya pun terbatas.
Hal ini yang memicu warga saling berebut.
Kegondokan kita ada tadi statement dari pihak kecamatan bahwa mereka tidak tahu ini posko apa.
Hanya itu sebenarnya.
Terus keributan tadi, Bang, soal apa tadi, Bang? Keributan.
Keributan tadi ya karena suplai makanan di sini tidak ada.
Diketahui wilayah permukiman warga di RW 01 dan RW 09 menjadi kawasan terdekat dengan
Tembok depo atau tempat penyimpanan minyak Pertamina Plumpang.
Gunawan Sugro, Jakarta.